Menjelang Natal dan Tahun Baru, harga sejumlah komoditas pangan di berbagai pasar tradisional mengalami kenaikan.
Harga beras, ayam potong, dan sayur mayur naik 5 hingga 100%.
Kenaikan harga sayuran di pasar tradisional Bintoro, Demak, Jawa Tengah sudah terjadi selama sepekan terakhir.
Harga brokoli yang semula Rp20.000 kini menjadi Rp35.000 per kilogram.
Adapun harga wortel yang semula Rp8.000 naik menjadi Rp12.000 per kilogram.
Sedangkan harga tomat dan kentang naik Rp500 hingga Rp1.000 per kilogram.
Kenaikan harga sayuran ini dikeluhkan para pedagang pasar karena menyebabkan sepinya pembeli.
Harganya. Yang naiknya banyak.
Apa aja nih, Mbah? Wortel, brokoli. Wortel naik berapa dari
brokoli sekarang dua puluh ribu rupiah kan ini tiga puluh lima ribu rupiah
oh naik lima belas ribu rupiah
Kok naik banyak banget kenapa tuh?
Ya nek tembangkul 15.000.
Itu kok harga sayuran kok naik banyak itu kenapa, Mbak?
Bukan hanya sayuran, harga beras C4 juga mengalami kenaikan dari Rp9.000 menjadi Rp10.000 per kilogram.
Sementara itu harga beras jenis medium dan premium cenderung stabil.
Ya itu sudah ada kenaikan.
Semula berapa jadi berapa?
Semulanya 9.800, ini ada kenaikan 200.
Itu untuk jenis beras apa, Pak?
Jadi apa itu untuk mencari.
Gabah itu pengunyang sudah kesulitan.
Bahkan sekarang hasil dari panen yang sekarang ini karena musim kemarau itu hasilnya itu tidak maksimal.
Karena pengaruh panjang itu ya.
Selain beras jenis C4, apa aja Pak ini yang naik Pak?
Ini kalau yang istilahnya beras-beras yang apa itu yang medium itu memang dari kemarin-kemarin udah mahal.
11,5, 12 gitu. Kalau yang premium berapa, Pak?
Yang premium sekitar anu.
Di Kabupaten Bandung, Jawa Barat, harga ayam potong juga mulai naik.
Di pasar tradisional Ciwidey, harga ayam potong yang sebelumnya Rp32.000 kini menjadi Rp36.000 per kilogram.
Selain itu, harga sejumlah komoditas sayuran seperti bawang merah dan wortel mengalami kenaikan signifikan.
harga bawang merah naik menjadi dua puluh delapan rupiah dari sebelumnya dua puluh rupiah per kilogram
Dari sebelumnya Rp20.000 per kilogram.
Bahkan harga wortel naik lebih dari 100%.
Yakni Rp6.000 menjadi Rp15.000 per kilogram.
Yang naik sekarang kol, wortel, bunci.
Yang naiknya signifikan apa, Bu?
Yang naiknya signifikan, yang mahal banget.
Dari berapa ke berapa, Bu?
Kan dari 6.000 sampai ke sekarang.
Naiknya berarti lebih dari 100% ya Bu ya?
Kenapa?
itu tuh bu katanya bu
Kenaikan harga sejumlah bahan pangan diprediksi akan terus berlangsung seiring dengan meningkatnya kebutuhan masyarakat jelang Natal dan Tahun Baru.